Peminat personal mobility device semakin berkembang bukan hanya di luar negeri tetapi juga di Indonesia.
Hal ini pun menarik pelaku aplikasi online untuk menghadirkan layanan personal mobility device di daerah perkantoran ataupun mall untuk memudahkan pengguna bertransportasi.
Dan informasi tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan juga channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Rehat Sirait, pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Personal Mobility Device atau PMD merupakan salah satu solusi transportasi yang digunakan pengguna untuk berpergian ke suatu tempat yang jaraknya dirasa terlalu jauh untuk berjalan kaki.
Namun terlalu dekat jika menggunakan kendaraan bermotor.
PMD sudah sangat berkembang di negara-negara dunia, salah satunya di Los Angeles, California, Amerika Serikat.
Dikutip dari marketresearchengine.com, pada 2015 Amerika Serikat sudah menjadi pasar terkemuka untuk personal mobility device.
Keberadaan PMD pun dilirik pelaku aplikasi online.
Di luar negeri, sudah terdapat aplikasi Personal Mobility Device.
Seperti Lime Bike dan Bird.
Di Indonesia, hal ini pun mulai dikembangkan oleh pelaku aplikasi online dengan menghadirkan layanan yang disebut Grab Wheels.
Grab Wheels kini baru terdapat di beberapa tempat di wilayah BSD Tangerang.
Aplikasi Grab Wheels menggunakan skuter elektrik dengan teknologi Internet of Things.
ini dapat melacak lokasi parkir lokasi jalan dan juga tempat berada di luar negeri

terdapat juga aplikasi grab wheels yang bisa dipergunakan untuk berjalan ke tempat yang jauh

Kecepatan Grab Wheels ini diatur untuk dapat berjalan dengan kecepatan maksimal 15 km per jam dengan maksimal pemakaian 30 menit.
40 km. Walau begitu, Grab Wheels.
Dilarang digunakan di jalan raya.
Executive Director Grab Indonesia, Ongki Kurniawan mengatakan rencananya personal transportasi ini akan dikembangkan tidak hanya di wilayah BSD Tangerang saja,
Melainkan tempat wisata hingga di kampus.
Tentunya kita perluas ya nantinya. Jadi kita harapkan dalam 2 bulan ke depan ini kita bisa dapatkan banyak data ya.
Karena kan ini sekarang kita banyak collecting data, behavior dari pengguna itu seperti apa.
Kebutuhannya seperti apa sebenarnya jarak-jarak yang mereka gunakan.
Secara safety juga kita bisa continue to improve apa yang terjadi kalau misalnya hujan. Dan.

personal mobility device di jakarta adalah sebuah mobil bahasa indonesia

personal mobility device di jakarta adalah sebuah mobil perusahaan transportasi
Mobility device skuter listrik ini juga menjadi pilihan transportasi yang ramah lingkungan karena tidak menghasilkan buangan yang mencemari lingkungan atau polusi udara. Tim CNN Indonesia, Jakarta.